Apa kamu yakin mau melawan?
Aku ingin tahu seberapa tinggi kemampuanmu.
Ternyata besar juga nyalimu untuk melawan.
Mari kita buktikan siapa di antara kita yang jauh lebih hebat.
Kalau itu memang mau.
Sekarang, terimalah ajal.
Gendut. Kamu kali. Kamu lah, kamu kan badannya kecil.
Tiga tulang apa kedut?
Ya kamu gendut lah. Malah yang badannya gede itu
Itu bau banget. Bau. Bau.
Berantem, berantem. Kamu oke kalau gitu. Kamu kentut. Semua dari Jepang.
Nih, lihat nih, rajanya Jepang gelut.
Rasain, emang enak.
Aku nggak, aku nggak.
Untung gak ada kentung.
Kalau ada, dia pasti seneng ketemu uangnya.
Aku adalah mimpi burukmu, Sultan.
Sultan, sekarang kau harus ikut denganku. Dan
Serahkan gelang itu padaku. Baiklah, Nenek Peot. Aduh. Jangan panggil aku Nenek.
Saja aku Nyai Bunga. Baiklah, Nyai Bunga Peot.
Aja gelang itu. Gelang.
Aku ganti.
Lagi terus kasih.
Tan, malah bengong lagi. Au, kita udah nungguin juga dari tadi, malah bengong di sini. Ada lagi.
Pengacaunya. Gawat ini. Bisa gagal rencana kita. Aduh, tenang saja, Nyi Bunga. Aku ada ide. Ideku cemerlang.
Bilang main lagi, tempeleng. Iya, tempeleng. Ini ada kerjaan buat kau ini. Ah, job gede. Main. Main.
Jangan gitu dong sama anak kecil, nggak baik. Kenapa sih peleng? Jangan begitu.
Kasihan dia. Dia sudah kurang ajar padaku karena dia berani mengajak aku main. Kamu.
Juga sih keterlaluan. Maaf nih Bunga, memang anak ini nggak pernah main. Jadi siapa siapa.
Aja dia nyebutnya yuk main yuk main yuk begitu. Main yuk.
Udah, jangan main-main mulu.
Mami, mami. Aduh. Aduh. Ditiban kontainer lagi. Mage, lagian kamu ngapain sih jatuh? Udah jangan banyak ngomong. Ntar mainan goceng itu.
Ayo cepat, Sultan. Cepat serahkan gelang itu padaku. Begini saja. Aku ada rencana yang lebih cemerlang lagi. Aku
Akan kasih suntikan yang lebih besar agar dia menurut dan.
Agar dia tetap mengikut kita.
Dengan ini dia pasti nurut, Nyai.
Cepat lakukan, Gelis.
Ini pasti ampuh.
Berani-beraninya dia.
Dicampakkan begitu saja.
Kau pikir aku takut menghadapi harimau sepertimu?
Balasin tuh harimau besar.
Ternyata kau dilempar sama Sultan Haji ya?
Dilempar lagi. Kok senang sih dilempar? Kok ketawa sih? Ketawa.
Mukanya bagus ya.
Kayak parutan kelapa.
Iya, biarin aja si Sultan yang ngurus.
siapa dia sebenarnya
Siapa kamu?
Siapa dia sebenarnya?

Oh, bangun dong. Ih, nggak punya tulang aja.
Kayaknya minum susu pertumbuhan.
Lihat-lihat dong kalau jalan.
Maafkan Jani.
Tapi kan kita nggak lagi jalan.
Kita itu lagi lari.
Punya mata gak sih?
Punya Kanjani.
Lagi dikejar sama tuyul.
Itu pokoknya dah.
Wah, kagak jadi.
Ampun, jangan.
Kasian mereka kan.
Penyelamat Babang Gemes.
Anak kayak mereka nggak perlu dikasihanin.
Ternyata kalian di sini.
Aku dari tadi sekeliling pondok nyariin kalian.
Kamu tadi ngapain bengong?
Tahu, sambet ya.
Jadi ini tuyulnya.
Kenapa sih setiap kali aku ketemu sama kamu?
Kamu selalu sini sama aku.
Udah nggak usah diladenin.
Mendingan kita buru-buru yuk ke pasar.
Wah.
Dijepret lagi.

Eh, kamu tuh.

Habis makan gaang gacor banget selepetnya.
Au, udah yuk kita tinggalin aja yuk.
Dia bocah galak.
Kamu ke mana aja sih?
Sabar ya, Kak, istighfar.
Aku ingin tahu seberapa tinggi kemampuanmu.
Ternyata besar juga nyalimu untuk melawan.
Mari kita buktikan siapa di antara kita yang jauh lebih hebat.
Kalau itu memang mau.
Sekarang, terimalah ajal.
Sudahlah, kau tidak usah ikut campur.